Jalannya debat terbuka pilkada tidak lepas dari kepiawaian para moderator yang memimpin jalannya debat.
Meski mengaku baru sekali memandu debat pilkada,
Dua moderator debat terbuka Pilgub Jawa Tengah putaran pertama ini mengaku siap menghadapi dinamika debat.
Putri Ayuning Tias dan Tommy Tjokro akan memandu debat yang berlangsung Jumat malam.
Persiapan demi persiapan terus dilakukan KPU dan para penyelenggara debat terbuka pemilihan Gubernur Jawa Tengah.
Yang akan digelar perdana Jumat malam.
Termasuk dua moderator yang ditunjuk memandu debat, yaitu Putri Ayuning Tias dan Tommy Tjokro.
Kedua presenter televisi ini mengaku telah melakukan sejumlah persiapan sebelumnya.
Amanat ini bukan tanpa tantangan.
Tantangannya itu adalah.
Tentu saja menjaga netralitas, independensi.
Karena kami berasal dari media, itu sudah diatur dalam kode etik jurnalistik.
Jadi itu menjadi satu hal ya yang sudah biasa kami lakukan sehari-hari.
Tapi kemudian bagaimanapun kita sekarang berhadapan dengan pasangan calon dan para pendukungnya.
Itu akan menjadi tantangan tersendiri dan kami pun tentu harus siap menerima berbagai kritik.
Muncul setelah debat publik ini selesai.
Tantangannya adalah membuat agar show terlihat padat.
Tapi sekaligus juga penuh dengan apa ya.
Gairah dari kedua paslon ini untuk menyampaikan visi misinya.
Sehingga pada saat perdebatan itu muncul.
Akan terasa substansi yang jelas bagi para pemilih tentunya.
Atau bagi para calon pemilih untuk menentukan sikapnya juga.
Memilih yang mana dari jawaban-jawaban ini.
Meski terbiasa membawakan.
Acara debat di televisi.
Keduanya mengaku baru sekali ini ditunjuk memandu jalannya debat dalam rangka pemilihan kepala daerah.
Bagi mereka berdua,
Tugas ini memiliki arti tertentu.
Luar biasa artinya untuk saya.
Pertama artinya saya dipercaya.
Dan kedua, ini adalah saya sangat bahagia bisa menjadi bagian.
Apalagi di Jawa Tengah yang jumlah pemilihnya begitu besar.
Dan termasuk sentra suara untuk pemilu tahun 2019 nanti ya.
Jadi kita lihat ke mana arah angin berjalan dan memang di sini tantangannya sebagai moderator adalah berada di tengah.
Tidak memihak dan saya yakin kami pihak penyelenggara bisa melakukan itu semua.
Untuk saya terus terang ini menjadi pengalaman menarik karena beda dengan kita dialog one on one atau misalnya talk show.
Tapi ya persamaannya ketika kita melakukan kayak panel discussion dalam sebuah acara sedikit mirip lah.
Karena memang waktunya juga dibatasi.
Cuma bagi saya gregetnya adalah ketika ini adalah bagian dari pilgub, bagian dari pilkada begitu.
Jadi energi atau dinamikanya lebih terasa, lebih hangat mungkin.
Belum lagi ada penonton juga ya yang ramai juga nanti.
Putri Ayuningtyas adalah lulusan program S2 jurusan Komunikasi Politik di Universitas Indonesia.
Sedang Tommy Cokro adalah lulusan Central Queensland University dengan jurusan Marketing Business.

Keduanya telah berkiprah lebih dari satu dekade.
Di dunia jurnalisme.
Hendrawan Setiawan, Semarang.
Sudah ada salah satu moderator debat publik perdana Pilgub Jateng yang juga anchor CNN Indonesia Putri Ayuningtyas di Semarang, Jawa Tengah.
Putri, sampai saat ini bagaimana kesiapan Anda sebagai moderator untuk debat publik Pilgub Jawa Tengah nanti?
Terima kasih, Amel.
Saat ini kalau Anda menanyakan kesiapan saya sebagai moderator.
Sebagai seorang manusia tentunya kita butuh istirahat.
Jadi sejak semalam kami melakukan latihan hingga sekitar pukul 10 malam. Kami
Saya diberikan kesempatan oleh teman-teman untuk beristirahat dulu sampai nanti sekitar jam 1 siang setelah selesai sholat Jumat.
Baru kami akan melakukan gladi bersih, gladi kotor, kemudian gladi bersih juga bersama pasangan calon atau tim suksesnya.
Sejauh ini baik, makanan di Semarang sangat lezat.
Jadi untuk nutrisi aman semua, Amel.
Suasana di Semarang, di Jawa Tengah ini enak sekali.
Lalu Putri, apa tantangan untuk menjadi moderator di debat perdana ini?
Di debat perdana ini tantangannya luar biasa.
Bagaimanapun pertama tentunya daerah.
Karakteristik daerah Jawa Tengah tentunya berbeda dengan daerah-daerah lain.
Jawa Timur, di satu pulau Jawa saja, Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat itu berbeda.
Jawa Tengah punya ciri khasnya sendiri.
Orangnya adem, orangnya ayem, dan orangnya tenang.
Tapi biasanya persistence.
Jadi cukup firm dan cukup kuat mempertahankan pendapatnya.
Itu tentu nanti bisa dilihat pada debat publik pertama Pilgub Jawa Tengah 2018.
Bintangnya bukan moderator, tapi bintangnya adalah dua pasangan calon.
Pasangan calon nomor urut 1 dan pasangan calon nomor urut 2.
Kita nanti melihat moderator di sini posisinya hanya mengawal jalannya debat.
Kami akan memastikan tidak ada yang mendominasi pembicaraan.
Tidak ada yang mendominasi argumentasi, tidak ada yang memotong pembicaraan lawan.
Dan juga tidak ada yang berusaha mengintimidasi lawannya. Itu.
Itu tugas kami sebagai moderator.
Bintangnya tetap para calon.
Kita lihat nanti apakah identitas Jawa Tengah nanti bisa dibawa.
Bisa diangkat oleh para calon pemimpin Jawa Tengah.
Lalu bagaimana tips Anda supaya bisa kompak dengan moderator lainnya, Tommy Tjokro?
Oke, dan khusus dengan Tommy, saya sudah kenal Tommy belasan tahun.
Kami sebelumnya sempat bekerja sama di media sebelum saya di CNN Indonesia.
Dan kami juga sering bertemu di beberapa acara.
Kami sering juga makan bareng karena memang sudah teman lama sebenarnya dengan Tommy Tjokro.
Jadi ketika saya dan Tommy kemudian dipilih oleh KPU Jawa Tengah untuk memandu acara debat Pilgub Jawa Tengah 2018 ini.
Tom, kita harus ketemu, kita harus ngobrol.
Dan akhirnya obrolan terjadi secara natural, tidak ada yang dipaksakan.
Langsung nyambung beberapa kali tektok di atas floor.
Sudah dicoba sejak 2 hari yang lalu, sejak tanggal 18 kami tiba di sini.
Dan semuanya alhamdulillah berjalan baik, Amel.
Kita tunggu terus sampai nanti malam ya.
Dan Putri, apa yang membedakan debat Pilgub Jawa Tengah malam nanti?
Dengan debat Pilgub Jawa Timur yang sudah terselenggarakan sebelumnya?
Oke, untuk sesi debat semuanya masih sama.
Jadi segmen 1 ada pemaparan visi, misi, dan program andalan.
Kemudian segmen 2 ada para paslon menjawab pertanyaan dari panelis.
Kemudian segmen 3 ada debat antar cawagup.
Kemudian segmen 4 ada debat antar cagup.
Kemudian segmen 5 atau segmen penutup adalah closing statement, pernyataan penutup.
Dan juga ada pertanyaan pamungkas.

dan juga ada pertanyaan panggilan
Terkait dengan komitmen para paslon di Pilgub Jawa Tengah.
Tapi memang ada aturan main baru yang dibuat khusus di Jawa Tengah ini yang membuat juga panelis.
Jadi kami benar-benar hanya sebagai penyelenggara, kami mengakomodir permintaan dari para panelis.
Dan tata caranya seperti apa tentunya hanya nanti bisa diketahui hari H ya, atau nanti malam 19.
Putri, you're such an inspiration. Sukses.
Terima kasih sudah bersama kami di CNN Indonesia News Report.